Untuk mengetahui kondisi di Tol Jakarta Cikampek, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani di Cikarang, Bekasi.
Selamat pagi Adit, bagaimana kondisi di sana?
Antara para pemudik yang menuju ke arah Jakarta, apakah ada pemeriksaan surat?
Dan bagaimana dengan prediksi puncak arus balik?
Ya, Reza, Lady, selamat pagi.
Terkait dengan pemeriksaan surat memang masih terus dilakukan oleh pihak gabungan dari kepolisian dan juga TNI.
Ini memeriksa seluruh surat-surat yang memang diperlukan untuk kembali ke Jakarta.
Salah satu di antaranya adalah surat rapid antigen.
Nah, dari tadi malam hingga tadi pagi memang sudah ditemukan dua orang yang reaktif COVID-19.
Sehingga langsung diarahkan menuju ke Wisma Atlet Kemayoran untuk segera diberikan penanganan oleh tim dokter terkait.
Nah, terkait dengan kondisi arus lalu lintas di ruas kilometer 34 Cikampek B ini masih terlihat lengang.
Seperti itu, tidak ada penumpang.
Kendaraan, bahkan untuk kendaraan yang memasuki jalur pemeriksaan pos rapid antigen ini juga tidak mengular seperti hari-hari kemarin.
Meskipun demikian, hari ini dan juga hari besok diprediksi sebagai puncak dari arus balik penyekatan mudik di tahun 2021 ini.
Nah, karena memang ada sekitar 100 ribuan lagi kendaraan yang masih belum kembali ke Jakarta.
Artinya, jika memang nantinya pada tanggal 24 Mei 2021 pos ini sudah diberhentikan, akan ada diperpanjang untuk benar-benar memastikan.
Seluruh pemudik yang memang masih terus berangkat bahkan hingga hari ini seperti itu untuk benar-benar kembali ke Jakarta.
Karena mengingat minggu ini pun masih ada beberapa perusahaan dan juga tempat kerja seperti itu yang memang masih belum memberlakukan pekerjaan rutin seperti biasa.
Nah, mungkin nanti sekitar tanggal 25 ini sudah mulai kembali lagi bekerja seperti biasanya, sehingga para pemudik memilih tanggal 24 Mei untuk kembali ke Jakarta.
Nah, pemeriksaan ini juga dilakukan oleh 12 meja. Di belakang saya sudah ada 12 meja pemeriksaan yang terdiri dari dua.
Petugas yang akan langsung sigap memeriksa seluruh pemudik yang ada di dalam kendaraan seperti itu, sehingga memang nantinya hasilnya akan benar-benar menentukan apakah mereka bisa kembali ke Jakarta atau tidak.
Atau malah dialihkan, diputar balikan ke kota asalnya seperti itu. Bahkan di sini juga ada yang berasal dari Bekasi, sehingga nanti akan diputar balikan lagi ke Bekasi.
Atau jika memang nanti positif akan dibawa ke rumah sakit atlet Kemayoran seperti itu.
Nah, terkait dengan jumlah memang hingga saat ini sudah ada sekitar 600 ribuan.
Artinya memang kalau dari mulai H+1 Lebaran hingga saat ini sudah ada sekitar 5.959 kendaraan yang diperiksa.
Ini artinya memang masih terus akan dipantau terkait dengan 100.000 kendaraan lagi yang memang masih diprediksi akan kembali ke Jakarta.
Baik, terima kasih Aditya Aksani untuk informasi Anda. Selamat bertugas kembali.